Ya, senam sehat diselenggarakan Sahabat Ganjar di Kota Malang, Jawa Timur pada Minggu pagi 1 Oktober 2022.
Sementara di Kabupaten Jember, sahabat Ganjar menyelenggarakan bazar murah.
Rangkaian kegiatan Sahabat Ganjar di Jawa Timur menjadi bukti bahwa Sahabat Ganjar menjadi relawan yang memiliki kepedulian terhadap masyarakat.

Kita bisa mengikuti senam bersama ya di relawan Ganjar.
Manfaatnya banyak ya, kita butuh sehat ya, kita butuh sehat, sehat jasmani dan rohani.
Kita juga senangnya bisa kumpul bersama teman-teman juga, bisa meramaikan acara ini.
Kita di sini juga senam ya, juga mendukung Bapak Ganjar.
Ketua DPC Sahabat Ganjar Kota Malang Nur Aini Endang menyatakan,
Senam sehat digelar untuk membuat jiwa dan raga sehat serta memperkenalkan sosok Ganjar Pranowo yang ramah.
Merakyat, dan merangkul masyarakat.
Kegiatan senam sehat ini menjadi bukti nyata kolaborasi yang erat antara sahabat Ganjar dengan masyarakat.
Sahabat Ganjar menggelar kegiatan senam sehat bersama Sahabat Ganjar Kota Malang.
Tujuannya diadakan senam sehat ini selain membuat badan kita sehat, jiwa dan raganya.
Juga memperkenalkan sosok Pak Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.

Sementara itu, ratusan warga memenuhi acara bazar murah yang diselenggarakan Sahabat Ganjar di Kabupaten Jember.
Bazar murah tersebut terbukti membantu masyarakat dalam memenuhi kebutuhan sehari-hari. Bentar. Kami mohon.
Kita berharap acara ini juga dilaksanakan di setiap kecamatan-kecamatan lainnya.
Dan masyarakat Ajung siap mensupport Pak Ganjar untuk 2024.
Rangkaian acara Sahabat Ganjar di Jawa Timur juga bertujuan untuk membangun solidaritas dua.
Dan menjadi bukti bahwa sahabat Ganjar menjadi relawan yang memiliki kepedulian terhadap masyarakat.